Nama Laura Lazarus mendadak ramai diperbincangkan setelah kecelakaan pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Laura merupakan mantan pramugari Lion Air yang dua kali lolos dari maut saat mengalami kecelakaan.
Mantan pramugari Lion Air di era 2003 hingga 2004, Lola Lazarus kini menjadi inspirator bagi generasi muda yang kehilangan semangat hidup.
Laura kini juga dikenal sebagai penulis buku. Laura Lazarus pernah mengalami dua kali kecelakaan saat sedang bertugas sebagai pramugari Lion Air. Musibah pertama yang ia alami saat mendarat di Palembang pada Juli 2004. Pesawat keluar.
Harus menjalani 19 kali operasi di tubuhnya.
Laura yang kini menjadi penulis sekaligus penerbit buku bercerita, pihak Lion Air hanya menanggung 8 bulan pengobatan dirinya.
Setelah itu, pihak Lion Air memutuskan untuk memberhentikan Laura tanpa ada pertanggungjawaban.
Laura berkali-kali menemui direktur HRD, namun tidak mendapatkan solusi.
Status karyawan Anda waktu itu tidak ada kejelasan apakah masih dianggap sebagai.
Karyawan Lion Air atau ada surat hitam di atas putih bahwa Anda diberhentikan?
Dan ada upaya dari Anda untuk mengkonfirmasi ke pihak lain.
Sering kali sampai saya lupa.
Bertemu dengan siapa waktu itu?
Penjelasannya dia waktu itu apakah cukup menyelesaikan pertanyaan atau masalah, atau mungkin ada keganjalan dari penjelasannya?
Saya di usia itu terus terang gak mudah buat saya untuk menerima semua yang terjadi.
Terus ditambah lagi saya juga dengerin omongannya juga saya nggak ngerti gitu.
Tapi ada satu kata-kata yang dia ngomong sama saya dan saya mensyukuri itu sampai sekarang gitu.
Adalah jangan berharap.
Jangan berharap maksudnya lebih atau gimana, mungkin yang saya tangkep ya.
Dan dia sarankan untuk saya adalah mencari apa yang bisa saya lakukan.
Di luar daripada, maksudnya seperti misalkan kalau saya suka menjahit, ya mungkin menjahit.
Kalau misalkan saya mau apa ya, menjadi pendeta, ya ambil sekolah pendeta.
Sejak saat itu, ia pun memutuskan untuk tidak lagi berharap banyak pada Lion Air.
Dan berusaha bangkit untuk melanjutkan hidupnya.
Tim CNN Indonesia berusaha mengkonfirmasi pengakuan Laura tersebut kepada pihak Lion Air.
Namun, Managing Director Lion Air Kapten Daniel Putut Kuncoro Adi enggan berbicara banyak mengenai masalah tersebut.
Saya no comment, mungkin bisa ditanya sendiri sama yang bersangkutan.
Dan yang bersangkutan sudah memberikan statement seperti itu.
Dan sebagai apa namanya?
Orang yang pernah bekerja di sini dengan kontrak yang hanya sekian.
Tapi kita berikan perawatan semaksimal mungkin, tapi ya free to talk.
CNN Indonesia juga berusaha menghubungi Direktur Utama Lion Air Edward Sirait.
Namun yang bersangkutan mengaku belum bersedia untuk diwawancarai mengenai masalah ini.